Meski dilanda banjir, pasangan sejoli warga Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Tetap melangsungkan pernikahannya di kantor urusan agama.
Mereka diantar petugas kelurahan dengan menggunakan perahu karet untuk melakukan ijab kabul.
Suasana haru bercampur senang mewarnai prosesi pernikahan pasangan Mansur dan Maya binti Pepen.
Di kantor urusan agama Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Dengan menggunakan perahu karet, mereka diantar petugas kelurahan.
Pasangan ini pun disambut tepuk tangan oleh warga sekitar.
Prosesi ijab kabul dilaksanakan di lantai 2.
Lantaran ruangan utama di lantai dasar tergenang air hingga 50 cm.
Mansyur dan Maya tetap melangsungkan pernikahan.
Karena tanggal dan waktu sudah ditentukan oleh kedua belah pihak.
Pengulu dan keluarga dari depan sono, kelurahan depan. Terus dibantu siapa tadi ke sini? Perahu. Pakai perahu karet.
Ya, perahu karet.
Usai melangsungkan pernikahan, mereka pun kembali diangkut dengan perahu karet menuju mobil.
Kawasan ini tergenang akibat luapan Kali Krukut.
Ketinggian air yang mencapai 60 cm mengakibatkan ruas jalan terputus.
Eko Budi, Jakarta.